Kalau dilihat sebagai sebuah produk.
Pak Ganjar ini semuanya punya.
Komunikasi dengan rakyat.
Nggak tahu ribuan kali saya dengan beliau.
Saya juga enak.
Inilah penggalan pidato Presiden Jokowi.
Saat acara Rakernas ketiga PDI Perjuangan Selasa lalu.
Karena seharusnya disampaikan tertutup.
Dalam pidato tersebut,
Presiden Jokowi beberapa kali memuji Ganjar Pranowo.
Menurut Sekjen PDI Perjuangan,
Sikap ini bukti Presiden Jokowi.
Persiapkan Ganjar sebagai suksesornya.
Saya yakin bahwa Pak Ganjar Pranowo nanti.
Itu bisa dilakukan.
Sikap dukungan Jokowi kepada Ganjar patut disorot.
Mengingat sebelumnya Presiden kerap menunjukkan
Kode-kode dukungan kepada Prabowo Subianto.
Menanggapi video tersebut,
Jubir Prabowo Dhanil Anzar Simanjuntak.
Pada dialog dengan program Kanal Pemilu Terpercaya Rabu malam,
Menilai bahwa sikap Presiden Jokowi sangat wajar dan biasa.
Saya kira sikap yang ditunjukkan presiden wajar.
Dan memang seharusnya begitu.
Beliau menunjukkan sikap kenegarawan.
Dan menjunjung tinggi etika dan adab.
Tidak mungkin Pak Presiden.
Memuji capres yang lain di forum PDIP.
Dan Pak Prabowo terus terang belajar banyak.
Terkait dengan sikap sikap dan adab politik dari Pak Jokowi.
Ke mana akhirnya endorsement Jokowi akan berlabuh?
Ganjar atau Prabowo.